Ini saya masih fokus dalam tugas di kementerian.
Kabarnya Bapak digadang-gadang maju di DKI Jakarta. Gimana nih, Pak?
Hari ini saya masih fokus dalam tugas di kementerian.
Dan belum mendapat panggilan atau tugas.
Untuk di pilkada, baik DKI Jakarta maupun mana pun.
Dan tentunya di penghujung tadi saya juga sudah sekalian pamit sama Bu Nyai.
Saya sekarang memfokuskan untuk menyelesaikan tugas saya.
Dan alhamdulillah capaiannya sudah jauh melebihi target.
Berkat dukungan semua pihak dan teman-teman media juga sangat mendukung, Indonesia sekarang bisa.
Di posisi 22 pariwisata dunia.
Kita mengalahkan Belgia, Selandia Baru, dan kita mengalahkan Turki.
Jadi ini sebuah prestasi yang harus terus kita perbaiki untuk pemerintah selanjutnya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.